Komisi Nasional Hak Asasi Manusia Komnas HAM resmi melayangkan surat panggilan kedua kepada pimpinan KPK.
Panggilan ini terkait pengaduan 75 pegawai KPK yang tak lolos tes wawasan kebangsaan.
Komisioner Komnas HAM Muhammad Khairul Anam meminta pimpinan KPK untuk kooperatif dan hadir pada pemanggilan kedua.
Yakni pada Selasa mendatang.
Hal tersebut menjadi kesempatan bagi pimpinan KPK untuk mengklarifikasi perihal kesimpang siuran tes TWK.
Sebagai bagian dari alih status pegawai KPK menjadi ASN.
Komnas HAM telah menyiapkan kurang lebih 5 klaster yang terdiri dari 30 pertanyaan konfirmasi kepada pimpinan KPK atas pelaksanaan tes TWK.
Khairul menambahkan jika pimpinan KPK kembali tidak hadir.
Maka Komnas HAM akan dapat menyimpulkan aduan ini berdasarkan fakta, saksi, dan dokumen dari pihak atau lembaga lain.
Seperti pegawai KPK yang tak lolos maupun Badan Kepegawaian Negara.

Oleh karenanya proses ini harus dimaknai sebagai satu kesempatan, satu hak diberikan oleh undang-undang, diberikan oleh konsep hak asasi manusia untuk siapa saja. Ya kan? Dan bahkan peristiwa seperti ini bukan hal yang rumit kok, bukan hal yang susah sebenarnya. Di banyak kasus kepolisian datang, di banyak kasus kementerian juga datang, di banyak kasus Pemda-Pemda juga datang dipanggil oleh Komnas HAM, ya kan? Karena memang dimaknai sebagai satu kesempatan untuk memberikan berbagai informasi, berbagai keterangan terhadap apa yang diadukan oleh berbagai pihak itu. Nah, kalau ditanyakan apa bentuk pelanggaran HAM-nya, menurut saya pertanyaan itu terlalu jauh. Karena kita belum menyimpulkan apa-apa. Oleh karenanya, panggilan kedua ini kita berikan untuk menghormati kesempatan memang bisa dimiliki oleh siapa pun.
Termasuk oleh pimpinan KPK dan kesekjenan.
Itu aja sebenarnya.
Dan dalam perkembangan kasus yang sekarang, itu karena kami sudah dapat berbagai informasi, berbagai dokumen.
Baik dari sumbernya dari teman-teman yang tidak lolos, teman-teman yang lolos, pegawai KPK yang lolos dan tidak lolos, termasuk juga dari BKN.
Dari BKN sangat menarik berbagai informasinya.
Ini yang apa namanya jadi sangat menarik untuk.
Klarifikasi. Seandainya pimpinan KPK nggak mau datang.
Kesempatan yang diberikan secara luas oleh.
Komnas HAM untuk mengklarifikasi betul nggak ada dokumen ini, betul nggak ada pertemuan ini, betul nggak ada satu keputusan ini dan lain sebagainya. Walaupun sebenarnya dokumen-dokumen itu sudah bercerita sendiri. Keterangan-keterangan itu juga sudah bercerita.
Sendiri. Gitu. Tapi kan nggak bisa langsung kita simpulkan. Kan ini lembaga hak asasi manusia harus menghormati orang yang punya hak untuk membela diri, punya hak untuk memberikan.
Ya, Cak Anam, kalau tadi Anda katakan tidak ada konsekuensi langsung bagi pihak KPK apabila mangkir.
Tetapi di sini dikatakan dari beberapa aduan, kemudian fakta, saksi, dokumen nanti pihak Komnas HAM.
Bisa menyimpulkan sendiri.
Apakah ini sebuah hal yang justru akan tidak menyenangkan bagi pihak KPK sendiri?
Apabila nanti ada sebuah kesimpulan yang dianggap mereka tidak sesuai karena mereka tetap bersikukuh.
Bahwasanya prosedur sudah dijalankan sehingga mereka tidak ingin datang.
Sederhana sebenarnya masalah ini.
Kalau dikatakan misalnya kayak tadi, ini sesuai dengan undang-undang, sesuai dengan prosedur.
Kan pertanyaannya penyelenggaraan atau pelaksanaan undang-undang bagaimana?
Bisa misalnya kalau dalam konteks KPK ini kok sampai bisa.
Orang mendapatkan 75 orang nggak lolos, terus dikatakan mendapat stigma dan lain sebagainya, dan lain sebagainya.
Seperti yang juga kita ketahui di publik, menyentuh sesuatu hal yang dalam konteks hak asasi manusia sangat dasar.
Misalnya soal keyakinan, terus membenturkan agama dan negara, misalnya begitu.
Nah, begitu-begitu kan harus ditanya.
Kenapa kok substansi seperti itu?
Kenapa kok harus ada proses yang harusnya memang ini selesai tanggal September ya.
Ruang yang diberikan oleh undang-undang barunya KPK itu sampai November.
Kenapa kok dikejar sampai 1 Juni misalnya harus kelar.
Itu kan harus diklarifikasi.
Nah, dalam tata kelola penyelenggaraan negara itu.
Pelaksana undang-undang dalam banyak kasus itu diukurnya salah satunya apakah akan kewenangannya dengan baik ataukah tidak.
Apakah ada penggunaan kewenangan ataukah tidak.
Oleh karenanya kami dalam berbagai kesempatan kami jelaskan bahwa ini mulai dari awal proses perencanaan.
Bagaimana pelaksanaan, bagaimana dinamika, bagaimana dasar hukumnya.
Sampai pada bagaimana penilaian akhir memunculkan 75 terus dievaluasi jadi 50.
Itu kan semuanya harus kita konfirmasi.
Dan Komnas HAM saya pastikan hingga saat ini mendapatkan berbagai informasi yang semakin lama semakin jelas dan terang.
Jadi kalau teman-teman kolega-kolega kami di KPK tidak mau datang,
Ya, itu kesempatan mereka.
Itu hak mereka.
Misalkan Komnas HAM tidak menyalahi prosedur.
Menyimpulkan sendiri tanpa memberikan kesempatan untuk.
Sebagainya, Komnas HAM-nya yang salah. Ya.
Cak Anam, kalau memang KPK sendiri tetap bersikukuh tidak mau datang dan Komnas HAM akhirnya terpaksa mengeluarkan rekomendasi menyimpulkan sendiri.
Lalu seperti apa ini nanti jalan ke depannya nih perseteruan ini dan polemik ini akan seperti apa nih, Cak Anam?
Sebenarnya banyak masyarakat yang mengatakan bahwa Komnas HAM punya kewenangan panggilan paksa.
Undang 39 itu memang ada kewenangan untuk memanggil paksa.
Tapi saya kira dan paksa ini belum perlulah kita gunakan.
Kami masih meyakini bahwa kolega kolega kami di KPK maupun lembaga lembaga yang lain itu memiliki niat baik.
Ide soal panggilan paksa itu disuarakan sejak kemarin lusa di publik gitu.
Dan memang secara letterleh, secara undang-undang.
Ada kewenangan itu.
Tapi sekali lagi Komnas HAM mengatakan bahwa.
Ya, itu belum dianggap perlu dan kami masih melihat ada itikat baik.
Dari teman-teman, kolega-kolega kami di KPK maupun di lembaga-lembaga yang lain.
Masalah ini sederhana kok.
Ini masalah yang sebenarnya kalau dibandingin dengan kasus-kasus yang lain misalnya.
Ada yang gitu-gitu kan, di depan mata ada orang meninggal dan sebagainya.
Itu kan lebih keras.
Ini beradu informasi, beradu keterangan, beradu argumentasi, dan lain sebagainya.
Beradu bagaimana pelaksanaan ini apakah baik dan tidak dan lain sebagainya.
Barulah di situ kita akan lihat apakah memang ada potensi pelanggaran hak asasi manusia atau tidak.
Sehingga kita bisa simpulkan ini pelanggaran HAM ataukah tidak. Ya.
Cak Anam, kalau Anda tadi secara implisit mengatakan dari beberapa aduan boleh jadi ada beberapa poin yang memang terkesan. Sesederhana itu.
Terjadi pelanggaran ya.
Salah satunya mungkin masalah hak pribadi, kemudian masalah belief dari para ASN yang akan mengikuti tes seperti itu.
Lalu di satu sisi juga ketika pemecatan mereka itu juga dianggap tidak prosedural.
Karena tes sendiri bukan berarti salah satu parameter di mana mereka layak untuk diberhentikan.
Lalu dari Komnas HAM sendiri seperti apa sih yang melihat kondisi ini, Cak?
Ya, sebenarnya kami sih standar saja.
Berlaku untuk semua.
Pihak di banyak kasus juga bahwa salah satu pekerjaan Komnas HAM ini memastikan bahwa penyelenggaraan negara oleh siapa pun di negeri ini.
Tanpa terkecuali harus sesuai dengan standar standar hak asasi manusia.
Nah, standar hak asasi manusia yang mana yang pakai?
kita undang undang tiga puluh sembilan konstitusi kita undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
1945. Bukan tafsir dari masing-masing pihak.
Bukan norma-norma yang melekat.
Kepada instrumen hukum yang lain.
Bukan kita Undang-Undang 39, bukan kita konstitusi.
Pasal paling banyak konstitusi kita itu adalah pasal hak asasi manusia.
Itu mencerminkan bahwa secara normatif negara kita itu negara hak asasi manusia loh secara konstitusional.
Oleh karenanya Komnas HAM ini banyak kasus, termasuk juga kasus KPK ini.
Kepingin memastikan apakah pelaksanaan undang-undang.
Penyelenggaraan institusinya, kementeriannya, atau penyelenggaraan negara secara umum itu sesuai dengan prinsip-prinsip hak asasi manusia ataukah tidak.
Yang bahasa hukumnya sesuai nggak prinsip-prinsipnya dengan prinsip-prinsip konstitusional.
Ya, Cak, ini terakhir statement Anda terkait dengan polemik di KPK ini yang meskipun Anda katakan sebenarnya adalah hal yang sepele, simple dibandingkan dengan beberapa kasus semula yang biasa ditangani oleh Komnas HAM.
Seperti apa ke depannya?
Baik itu sikap dari KPK.
ya mungkin masih ada yang menyebutnya
Masih belum akan memberikan keterangan terkait dengan pemanggilan dari Komnas HAM.
Lalu bagaimana nanti ke depannya Komnas HAM menyimpulkan seandainya memang nanti dari pihak KPK tidak akan memberikan statement terkait hal ini?
Rekomendasi ini kan tidak ditujukan kepada KPK.
Iya, nantinya ini akan tujukan kepada presiden tentunya.
Nah, kami memang mau meminta kepada Presiden untuk bagaimana rekomendasi Komnas HAM ini dijalankan.
Dan sekali lagi.
Kepentingan kita saat ini yang paling besar memang ada dua dalam konteks ini.
Satu, pemberantasan korupsi.
Yang kedua adalah bagaimana tata kelola kebangsaan kita itu semakin erat gitu.
Tata kelola kebangsaan kita semakin erat itu tidak bisa ditafsirkan sendiri-sendiri.
Apalagi tidak sesuai dengan institusi dan karakter institusi masing masing misalnya.
Nah, itu yang menurut saya menjadi sesuatu hal yang.
Ingin kita dorong nama semakin baik.
Baik, terima kasih untuk waktunya Khairul Anam selaku Komisioner Komnas HAM.
Selamat siang, Cak Anam. Selamat bertugas.